Kita beralih ke informasi lainnya.
Mantan Ketua PSSI Lanyalla Mattalitti ikut meramaikan bursa calon gubernur Jawa Timur 2019.
Lanyalla Senin pagi mendaftarkan diri menjadi bakal calon gubernur dari Partai Demokrat.
Nyala yakin dirinya bisa memenangkan Pilgub Jatim.
Dengan mengendarai motor Vespa dan diantar ratusan pendukungnya.
Lanyala Mahmud Mataliti Senin siang mendaftar menjadi calon gubernur Jawa Timur melalui Partai Demokrat.
Mantan Ketua Umum PSSI ini berharap Partai Demokrat memberikan tiket kepada dirinya.
Untuk bisa maju dalam Pilgub Jawa Timur 2018 mendatang.
Jika mendapat rekomendasi dari Partai Demokrat, Lanyala bertekad untuk memenangkan Pilgub Jawa Timur.
Dirinya yakin bisa menggalang kekuatan untuk melawan calon yang diusung oleh partai lain seperti PDIP atau PKB.
Saya keliling terus, ini aja saya merasa kurang ini. Saya
Saya hampir tiap hari keliling daerah.
Karena ada mendaftar di sini, kemudian saya besok mau menghadap ke PAN, ya saya harus ke Jakarta.
Lanyala yakin menang Pilgub nanti jika diusung Partai Demokrat.
Karena ia sudah melakukan komunikasi politik dengan Partai Gerindra dan sejumlah partai lain.
Selain itu, ia juga sering turun ke grassroots untuk mensosialisasikan pencalonannya sebagai calon gubernur Jawa Timur.